Kepergok mencuri dua orang pemuda di Garut, Jawa Barat babak belur dihajar warga.
Modus pelaku adalah dengan menjadi penghuni kos beberapa pekan sebelum mencuri motor penghuni lain.
Aksi main hakim sendiri ini terjadi di kawasan Langensari, Tarogong Kaler, Garut.
Dua orang pemuda jadi bulan-bulanan massa setelah kepergok mencuri sepeda motor di sebuah rumah kos.
Kedua pelaku terluka serius di bagian kepala akibat hantaman benda tumpul.
Meski sudah bersimbah darah dan menangis, keduanya terus menjadi sasaran emosi warga.
Beruntung dua orang tokoh pemuda mampu melerai warga.
Di hadapan polisi, pelaku AN dan AA mengaku nekat mencuri untuk memiliki sepeda motor korban.
Modus operandi kedua pelaku adalah dengan menyewa kamar di tempat kos yang sama dengan korban.
Polisi mengamankan barang bukti sepeda motor milik korban.
Sementara kedua pelaku harus mendekam di sel tahanan dalam kondisi terluka.
Deden Rahadian, Garut.